Pada suatu hari, Jendra sedang terbang di atas hutan Jelifar.
Tiba-tiba terdengar suara trompet.
Dengan terbang rendah menghampiri gajah itu dan bertanya.
Lilani, mengapa kamu berlari sambil bersuara keras?
Hai Cendrawasih, para pemburu itu ingin menangkap saya.
Mereka. Chandra segera menceritakan apa yang terjadi pada Lilani.
Tapi bagaimana kita dapat menolong Lilani yang sudah tertangkap?
Gimana jika kita membuat jebakan untuk pemburu gajah?
Iya, gajahnya ditangkap sama pemburu gajah.
Wah, melihat Lila ditangkap, Jenderal langsung terbang dengan cepat.
jawabannya sama sama orana ya
Banyak orang memaknai anak sebagai generasi penerus bangsa.
Itulah yang menjadi alasan mengapa orang tua harus pandai merangkul dan mendidik anak-anak mereka.
Jangan sampai tumbuh kembangnya diabaikan dan mereka tak menikmati masa kanak-kanaknya.
Seiring dengan perkembangan zaman, anak-anak kini semakin menunjukkan gaya hidup yang modern.
Gagap teknologi seakan menjadi hal yang wajib dihindari di usia mereka.
Banyak anak kini dekat dengan media hiburan melalui gadget atau gawai pintar.
Tentunya saya membatasi seminggu maksimal 2 kali dia main game.
Di hari libur pastinya.
Dan di saat anak saya main game tersebut, pasti saya dampingin selalu.
Untuk menghindari konten-konten negatif pastinya.
Penguasaan teknologi seakan menjadi hal wajib bagi anak-anak di era modern.
Media sosial, aplikasi bermain, dan hiburan lainnya semakin mudah mereka akses melalui gadget.
Kalangan tertentu menilai penguasaan teknologi bagi anak sejak
Dini adalah hal yang lumrah.
Padahal penggunaan gadget oleh anak-anak tak selalu berdampak positif.
Sadar akan semakin terkikisnya akses anak anak menikmati masa kanak kanak mereka.
Banyak orang peduli dengan menghidupkan kembali sarana hiburan yang dapat dikonsumsi oleh usia anak.
Salah satunya dengan menggelar pentas lagu anak-anak.
Kepedulian terhadap lagu anak-anak di tanah air penting dilakukan agar mereka mampu mengasah kreativitas.
Memang ada gap sih.
Ada dulu mungkin pencipta lagu anak yang seperti.
Kalau pencipta lagu anak yang industri masih ada ya.
Zaman now, kayak zaman yang rekaman-rekaman.
Tapi ya yang seperti zaman Pak Dal, Ibu Sud itu kan sempat ada gap.
Nggak ada karya karya baru gitu loh.
Ya memang sekarang ini justru harus digalakkan lagi gitu ininya.
Lagu anak-anak bukan satu-satunya media hiburan.
Dongeng anak juga menjadi media hiburan yang eksistensinya kini semakin tergerus zaman.
Padahal dengan dongeng.
Imajinasi anak akan mudah terbangun.
Nah, jadi dongeng yang biasanya itu dilisankan.
Itu mempunyai kemampuan yang lebih.
Punya greget gitu dibanding kalau hanya sekedar membaca.
Membaca penting, tetapi mendengar juga terutama untuk anak-anak.
Itu sesuatu tahap yang saya kira harus dilewati dan harus merupakan sebuah kerutinan.

Dalam hitungan 3.
Dongeng merupakan bentuk sastra lama.
Yang bercerita tentang suatu peristiwa yang penuh hayalan atau fiksi.
Dongeng berfungsi untuk mendidik dan menyampaikan ajaran moral.
Dongeng terdiri dari 7 jenis.
Dan cerita perumpamaan.
Fabel merupakan jenis dongeng yang paling populer.
Dongeng ini biasanya.
Mengisahkan binatang yang bisa berbicara dan bertingkah laku seperti manusia.
Dongeng yang menceritakan hal-hal gaib seperti tentang dewa, peri, atau ketuhanan.
Sebenarnya dongeng yang sekarang pun itu tidak terlalu jauh berbeda dengan dongeng yang dulu.
Sebenarnya tidak terlalu berbeda jauh.
Tetapi cara orang mendongeng.
Nah, barangkali yang
Berbeda. Artinya, ketika seorang pendongeng ingin menarik perhatian anak-anak.
Atau calon pendengar dongengnya.
Barangkali si pendongeng itu memerlukan alat bantu.
Apakah dia memakai selendang, apakah dia memakai benda-benda lain.
Yang bisa memperkuat dongengnya.
Nah, itu semakin kemari semakin canggih.
Dan itu terjadi di hampir semua kesenian.
Secara tradisional, dongeng diwariskan turun-temurun.
Kisah-kisah dalam dongeng mengandung sejumlah unsur intrinsik.
Setiap kisah dalam dongeng menyimpan beragam pesan moral.
Ketika mendengar.

Nyentuh ke dunia mereka gitu, dunia yang
hei konyet dan klinci kalian sedang apa sih
kami sedang berteman
Kutip dikuliahi gitu ya.
Ada gajah tiba-tiba juga datang mungkin. Kemudian gajah bilang, "Hei, monyet dan kelinci, kalian sedang
Belasan tahun sudah.
Aryo Zidni menjalani profesinya sebagai pendongeng. Mereka baru ingat, oh iya,
Tapi kemudian si kelinci juga bilang sama si monyet,
Ratusan bahkan ribuan anak.
Telah mendengarkan banyak dongeng darinya.
Tidak suka melihat kamu suka garuk-garuk.
Itu nggak oke.
Baginya, mendongeng untuk anak-anak adalah hal yang membahagiakan.
Hewannya tidak membahayakan satu yang lainnya.
Karena mendongeng itu menyenangkan.
Tapi kemudian anak-anaknya tuh bisa memberikan banyak banget.
Mendengarkan mereka ketawa.
Terus memperhatikan mereka.
Menyimak banget ceritanya sesuai dengan alurnya.
Itu menghibur kita juga sebenarnya.
Jadi ya udah, itu jadi kayak.
Menyeimbangkan kehidupan lah.
Buat pendongengnya juga lah gitu.
pria kelahiran delapan belas juni seribu sembilan ratus sembilan puluh
Bernama lengkap Muhammad Aryo Farid Zirni ini.
Biasa mendongeng di hadapan anak-anak usia taman kanak-kanak.
Dan sekolah dasar.
Pendiri komunitas Ayo.
Dongeng Indonesia ini.
Belajar mendongeng secara otodidak.
Mendongeng adalah cara mendidik anak yang menyenangkan.
Pesan dalam dongeng dapat mencerdaskan anak.
Dan memberikan impian kepada mereka.

Psikologis tentunya ketika mendengar dongeng.
Anak mendapatkan pesan-pesan moral yang disampaikan lebih.
Menyentuh ke dunia mereka gitu.
Sehingga anak tidak merasa dalam tanda kutip dikuliahi gitu ya.
Jadi ya banyak nilai-nilai yang bisa mereka dapat.
Tapi mereka juga merasa ada unsur hiburan dari dongeng itu sendiri.
Kepedulian masyarakat mendidik anak-anak melalui dongeng.
Kini semakin gencar dilakukan.
Dengan bermunculannya komunitas-komunitas pecinta dongeng di Indonesia.
Kini akses anak-anak menikmati masa kanak-kanak mereka.
Semakin terbuka lebar.
Komunitas Rumah Dongeng Pelangi adalah salah satunya.
Komunitas ini berdiri sejak April.
Beranggotakan 45 orang relawan.
Rumah Dongeng Pelangi mendongeng di berbagai tempat.
Ya, jadi Rumah Dongeng Pelangi memang merupakan sebuah komunitas.
Atau kumpulan yang terdiri dari berbagai macam profesi.
Ada secara profesional maupun mahasiswa.
Nah, visi misi kami sebenarnya sederhana saja.
Kami ingin melakukan pembentukan karakter pada anak sedini mungkin.
Tapi melalui media bercerita atau media mendongeng.
Dan anak-anak yang menjadi tujuan kami.
Kami lebih fokuskan kepada anak-anak panti asuhan.
Atau misalnya anak-anak survivor kanker.
Dan apa pun itu kami akan mencoba membagikan kebahagiaan kami.
Mencoba pendidikan kepada mereka.
Tapi melalui mendongeng.
Selain buku, boneka tangan juga digunakan oleh komunitas ini.
Dalam kegiatan mendongeng.
Boneka menjadi salah satu cara ampuh menyampaikan pesan dari setiap dongeng.
Yang disampaikan kepada anak-anak.
Aku kehilangan tangan aku.
Aku nggak tahu kurang.
Seru dan menarik.
Tidak punya banyak teman.
Suka sama dongeng?
Tidak banyak membuang waktu sama tambah pengetahuan.
aduh kenalan kok
yang pakai baju ini
Pada dasarnya, mendidik anak-anak dengan dongeng.
Tidak dilakukan seperti kegiatan belajar dan mengajar di sekolah.
Mendongeng lebih mengutamakan daya tarik dan ekspresi.
Nyanyi Indonesia Raya. Indonesia Raya. Boleh, kita sambil berdiri ya. Berdiri. Berdiri. Kita mau berdiri, kita mau menyanyikan Indonesia Raya.
Tolong.

kalau begini kita mau berdiri kita mau menyelidikannya
Yadnya.
tidak diilukan tanahmu
Sambil.
Tak hanya mendongeng untuk anak-anak.
Rumah Dongeng Pelangi juga menyasar para orang.
Tua mendidik anak-anak mereka dengan mendongeng.
Kampanye mendongeng pun mereka lakukan di berbagai tempat.
Termasuk para ibu di Kelurahan Cilandak Barat, Jakarta Selatan ini.
Meski bukan bertujuan menjadi pendongeng profesional.
Para orang tua diajak untuk mengasah kemampuan mereka membacakan dongeng.
Kadang-kadang dianggap sebelah mata gitu karena dianggap gampang gitu.
Oh, teater boneka pasti gampang, cuman gitu-gitu aja gitu.
Bukan pembuktian ya, tapi kemudian ketika kami melakukan.
Mementaskan karya Papermoon, terus orang jadi.
Ada ya yang kayak gini ya, kok bisa begini ya, kok teater boneka bisa bikin nangis ya gitu.
Raisya Azalea Rahma tak pernah bosan mendengarkan ibunya mendongeng.
Sang ibu Komariah mulai giat membacakan dongeng untuknya sejak tahun 2006. Jadi sang bulan merasa ia sesekali melirik ke
Dengan media buku-buku dongeng anak.
Warga Kelurahan Tugu Selatan, Koja, Jakarta Utara ini.
Kerap membacakan dongeng baik dari dalam dan luar negeri.
Sebelum tidur aja, tapi nggak rutin.
Kadang ada moodnya dia kan mau belajar.
Belajar aja tapi nggak usah mendongeng.
Tapi kalau dia mau mendongeng, saya bacakan dongeng.
Sebelum tidur aja dibacakannya.
Sesudah belajar juga bisa kalau dia.
Kadang dia yang mendongengkan saya.
Mama, aku bacain dongeng ya.
Dia baca sendiri dengan melihat gambar binatangnya.
Mama, ini binatang melompat ini.
Ana sedang makan, Ana sedang tidur.
Nanti dia ceritakan sendiri, saya yang didongengin.
Akhirnya saya yang tidur.
Jaguar merupakan binatang simbol.
Bagi Komariah, mendongeng adalah salah satu cara mendidik dan menghibur buah hatinya.
Yang berusia 5 tahun ini. Si anjing yang malang memohon.
Hal-hal positif, hal-hal mendidik.
Seperti tidak boleh.
Mencuri misalkan kancil mencuri wortel itu tidak boleh ya nak.
Tidak boleh mencuri, mencuri itu tidak baik.
Dari perilakunya juga kan.
Jadi dia meniru hal-hal yang tidak baik itu tidak usah ditiru.
Secara medis, dongeng memberikan dampak positif bagi tumbuh kembang anak.
Ekornya panjang, gigitnya langsung, dan kalau Namun cerita yang mengandung kekerasan dan berpotensi menimbulkan rasa takut pada anak harus dihindari.
Sebenarnya dampaknya kita tidak
Bisa dapatkan secara langsung.
Seperti misalnya anak demam, kemudian kita beri obat, kemudian demamnya akan turun gitu ya.
Kalau dampak stimulasi dongeng ini dia akan panjang.
Banyak penelitian-penelitian menyebutkan ada yang harus diberikan setiap hari selama 3 bulan.
Bahkan ada penelitian panjang yang memberikan dongeng itu atau bercerita kepada anak itu selama setahun atau 2 tahun.
Jadi karena pertumbuhan perkembangan anak-anak itu kan akan berlanjut.
Sehingga memang diharapkan bercerita atau mendongeng ini adalah kegiatan yang dilakukan secara rutin dan terus-menerus. Di bagian garis ini kita ya. Tepi kita
Banyak manfaat-manfaat yang diberikan ketika kita bercerita. Anda mendapatkan job. Sebuah desa di tempat manusia
Penelitian-penelitian juga sudah banyak, bahkan di luar negeri maupun di dalam negeri sudah banyak dilakukan.
Kalau penelitian-penelitian menyebutkan ada salah satunya meningkatkan kecerdasan anak.
Kemudian memberikan rasa empati kepada anak.
Jadi anak akan mempunyai rasa apakah bercerita itu nantinya ceritanya sedih, dia akan bagaimana gitu ya.
Kemudian menambah kosakata si anak, kemudian memberikan ikatan batin kepada si anak.
Bahkan itu merupakan salah satu hiburan bagi si anak, gitu. Salah satunya itu.
Seiring dengan kemajuan zaman, dongeng kini dikemas dalam berbagai bentuk.
Salah satunya melalui pertunjukan teater boneka.
Di kota seniman Yogyakarta, Papermoon Puppet Theater hadir menjadi hiburan yang berbeda.
Boneka berbahan dasar kertas dan kayu ini digunakan sebagai medianya.
Seringkali orang masih beranggapan di awal gitu bahwa oh teater boneka ya, buat anak-anak dong berarti gitu.
Kayak di satu sisi kami seneng sih kadang-kadang dianggap sebelah mata gitu karena dianggap gampang gitu.
Oh, teater boneka pasti gampang, cuman gitu-gitu aja gitu.
Nah, itu yang tantangan-tantangan itu yang kadang-kadang ya bukan pembuktian ya.
Tapi kemudian ketika kami melakukan mementaskan karya Papermoon.
Terus orang jadi, ada ya yang kayak gini ya, kok bisa begini ya, kok teater boneka bisa bikin nangis ya gitu.
Jadi yang ya itu range-range ruang-ruang itu sih yang jadi tantangan selalu buat kita gitu.
Ya, teater boneka Papermoon telah eksis lebih dari 10 tahun.
Selamat datang di Storyteller.
Tak seperti mendongeng pada umumnya, Papermoon Puppet dipertunjukkan tanpa dialog.
Namun mengandung pesan moral layaknya sebuah dongeng.
Teater boneka Papermoon itu kan juga bercerita tetap sama kayak mendongeng.
Tapi menggunakan media boneka yang itu bonekanya ala Papermoon itu.
Kita pakai untuk mendongeng.
Jadi kalau di Papermoon itu kita memang kuat di gestur gerakan bonekanya.
Sama juga ada lampu dan musik, itu perpaduan untuk komunikasi dengan penonton.
Untuk menggambarkan suasana dan juga emosi bonekanya.
Jadi karena boneka kita juga kita banyak apa ya, pertunjukan kita memang selalu tidak menggunakan kata-kata atau berbicara.
Tapi lebih menggunakan ekspresi suara, kayak misalnya cuma batuk, nangis.
Bercerita melalui teater boneka bukan hal yang mudah.
Setiap pemain yang menggerakkan boneka ini harus mampu mengekspresikan tokoh boneka yang dimainkannya.
Untuk menguasai keterampilan memainkan boneka, mereka harus berlatih hingga berbulan-bulan lamanya.
Tapi kemudian untuk latihan sebenarnya secara intens itu sekitar 1 bulan.
Tapi rata-rata pemain kita ya latihannya sampai 3 bulan.
Gitu. Baru lihat.
Ya, dia lihai.
Sebenarnya lebih karena juga terus menerus ya dengan model boneka yang macem-macem.
Dan juga kan bonekanya Papermoon tuh dimainin, satu boneka tuh dimainin 2 sampai 3 orang kadang-kadang.
Jadi juga dibutuhin chemistry antara tiga pemain gitu.
Jadi itu yang juga penting.
Bagi sebagian orang, secara visual, mendongeng ala Papermoon Puppet Theater ini dianggap lebih menarik.
Teater boneka kini mampu menjadi hiburan tersendiri bagi penikmatnya.
Pertunjukan boneka biasa kalau anak-anak lihat kan cuma dua boneka berdialog.
Sementara tadi itu tanpa dialog sama sekali.
Jadi memang imajinasi anak-anak tuh benar-benar dikembangkan.
Mereka bisa melihat lalu membayangkan apa yang terjadi menurut versi mereka masing-masing gitu.
Tadi gimana? Seru nggak?
Ceritanya menurut kakak gimana tadi?
Tentang apa ceritanya?
Ada petani punya anjing, anjingnya pintar. Oh.
Namanya siapa tuh tadi anjingnya?
Soalnya tadi di.
Terlahir dari sebuah imajinasi.
Setiap kisah yang diceritakan mampu membangkitkan hayalan pendengarnya.
Eksistensinya terus terjaga dengan kehadiran para pendongeng.
Dalam dongeng, ada banyak hal yang bisa dipelajari.
Tak sekadar mendidik.
Serenceng dongeng juga mampu mengundang gelak tawa anak-anak.